Ya, seorang anggota polisi membuat video berisi kritikan aksi teroris lewat lagu dan dengan menggunakan harmonika dan juga gitar yang membuat lagu berjudul Teroris Di Manakah Hatimu.
Ya, Anda saya yakin sih ya pernah melihat karena video berdurasi kurang lebih 59 detik ini menjadi viral setelah diunggah ke media sosial.
Lagu kritikan atas aksi teroris yang belakangan banyak menyasar polisi ini dinyanyikan oleh Aibtu Sugeng, anggota Polres Lubuk Linggau.
Lagu berjudul Teroris Di Manakah Hatimu ini merupakan bentuk kekesalan Aiptu Sugeng atas aksi teror yang dilakukan para terduga teroris.
Dalam video berdurasi 59 detik, Aibtu Sugeng yang bertugas di Kesatuan.
Sabara ini menceritakan kesedihan saat rekannya menjadi korban bom bunuh diri.
Dia juga sedih karena banyak masyarakat sipil yang menjadi korban.
Sebetulnya saya timbul dari apa? Saya lihat di berita-berita di salah satu televisi kan.
Manusia mana sih yang nggak terpanggil, merasa miris, ya merasa kasihan, bahkan si pelaku mengorbankan anaknya sendiri yang tidak berdosa mungkin.
Situ. Bahkan ya korban.
Juga selain dari masyarakat sipil, anak-anak, bahkan anggota polisi juga banyak.
Lirik lagu yang diciptakan pria kelahiran Palembang 1970 ini mendadak viral setelah videonya diunggah melalui akun Instagram.
@sugengp dan sudah ditonton puluhan ribu orang dengan ratusan komentar sejak 17 Mei lalu.
Aiptu Sugeng memulai karirnya sebagai anggota polisi sejak 19
Ayah dua orang anak ini dikenal cukup humoris di lingkungannya.
terlebih dan juga dipercaya oleh anak anak yang berada di dalam kota

Sebelum menjadi anggota polisi, ia sempat menjadi seorang pengamen jalanan, sehingga cukup mudah baginya untuk membuat lirik.
Lirik lagu Teroris Di Manakah Hatimu pun hanya dibuat dalam waktu sekitar 1 jam saja.
Hanif Kairandi, Lubuk Linggau.
lirik lagu teroris dimanakah hatimu pun hanya dibuat dalam waktu sekitar satu jam saja